Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di Satu Meja The Forum.
Pak Wiyadi Wianto. Jadi Pak Prabowo itu memang bertemu dengan Bang Surya.
Bertanya juga dengan partai-partai politik lain.
Semata-mata ingin mengajak mereka masuk demi persatuan nasional?
Atau memang membagi-bagi jatah menteri sih?
Ya, kita bicara bagi-bagi jalan menteri nanti dulu deh.
Tapi prinsipnya bahwa kita ini Pak Prabowo kan menginginkan adanya suatu persatuan.
Dan adanya suatu bagaimana kita membangun negara ini.
Nah, silaturahmi kepada partai-partai yang sekarang sudah dilakukan di Nasdem.
Dan tidak menutup kemungkinan juga dengan partai partai yang lain.
Itu adalah bagaimana kita bicara mengenai masalah membangun negara ini.
Kemudian kalau memang dari apa yang sudah dilakukan itu.
Kemudian kita bicara mengenai masalah persatuan.
Dan kita memang bersama-sama.
Ya, tentunya ini akan ada satu pembicaraan lebih lanjut mengenai masalah bagaimana koalisi ke depan.
Nah, ini saya kira teman teman koalisi yang hadir di sini pun juga sudah memberikan suatu sinyal hijau.
Mengenai masalah bagaimana koalisi ke depan itu.
Dan saya kira memang intinya kan Pak Prabowo menginginkan adanya.
Bahwa kita ini membangun bangsa tidak bisa sendirian.
Kita harus bersama-sama.
Dan kita intinya adalah bagaimana kita ini memberikan kesejahteraan kepada rakyat.
Dan kemudian kita menyongsong Indonesia Emas 2045.
Ini adalah payung utamanya.
Kemudian juga bahwa di sini setelah pemilu.
Ya, kita dengan contoh yang 2019 bahwa ada rekonsiliasi.
Nah, di sinilah Pak Prabowo juga melihat bahwa.
Rekonsiliasi yang terjadi pada 2019 itu bisa dilanjutkan juga dengan silaturahmi itu.
Untuk kita berrekonsiliasi untuk membangun negara ini.
Bang Doli, kalau dari sisi legislatif kan Golkar kan relatif diperkirakan nomor 2 ya.
Tapi dari posisi betul Golkar itu kemudian ditawarin atau minta 5 menteri di kabinetnya Pak Prabowo.
Sebenarnya saya ingin menjelaskan ya informasi tentang.
Enam tapi. Nggak pernah minta gitu.
Sorry, nggak pernah minta ya.
Cuman waktu itu kan itu disampaikan waktu dalam acara internal ya.
Pak Erlangga sebagai ketua umum dengan ketua-ketua DPD provinsi yang.
Waktu itu kita menambah semangat bahwa Golkar sudah achieve sampai seperti yang sekarang.
Ikut mengantarkan pada pemilu presiden kita menang.
Menambah suara cukup signifikan ya.
Wajar saja kalau kemudian untuk menyemangati kawan-kawan.
Diberi tempat yang cukup layak lah di dalam pemerintahan ini, kira kira begitu.
Berharap diberi tempat cukup layak itu artinya kursi menteri ya?
Ya iyalah, di pemerintahan kita ikut terlibat. Ya.
Nah, tapi begini, kalau soal nanti.
Saya juga sudah sampaikan beberapa kali.
Saya kira memang sekarang belum waktunya kita bicara tentang soal komposisi.
Berapa, di mana dan segala macam.
Karena toh juga tadi sudah disampaikan semua.
Ini kan belum sampai tahap yang final.
Tadi bicara soal kursi aja kita belum tahu berapa.
Sekarang kan 20 Maret kemarin itu kan baru diumumkan perolehan suara.
Dan belum dikonversi menjadi kursi.
Dan saya kira tadi nanti akan menunggu hasil putusan Mahkamah Konstitusi final sekitar bulan April atau awal Mei nanti.
Belum lagi bicara, belum masuk pada tahap pembicaraan soal bagi-bagi kursi ya.
Jadi kalaupun ada satu hal sekira yang positif kemarin.
Pada saat pertemuan Pak Prabowo dengan Pak Surya itu ada soal pendidikan politik ya.
Bang Surya begitu selesai 20 Maret langsung malamnya press conference.
Menyatakan menerima hasil yang disampaikan oleh KPU dan mengucapkan selamat.
Saya kira ini kan sikap yang satria ya, yang harus kita acungkan jempol juga.
Bahwa memang pada saatnya pertandingan ini harus usai dan harus ada pemenangnya yang harus kita akui.
Dan itu dijawab oleh Pak Prabowo dengan datang ke sana bahwa mengapresiasi sikap Bang Surya dan apa namanya Nasdem.
Jadi mungkin baru tahap itu saja ya.
Belum bicara tentang nanti mau masuk apa nggak masuk.
Dan kalaupun misalnya ya pada pertemuan itu akan lebih indah kan kalau misalnya pertemuan antara Pak Prabowo dengan ketua partai politik A misalnya.
Kemudian disepakati setelah disampaikan misalnya ya.
Nanti kami akan membangun Indonesia 5 tahun sebenarnya begini, gini, gini.
Terus partai itu mengatakan kami akan dukung misalnya pemerintahan ini dengan kami berada di luar pemerintahan.
Secara gentleman diakui seperti itu kan.
Nggak, maksudnya kalau disampaikan ke publik dengan terbuka kan bagus juga.
Jadi saya kira dalam rangka itu masih tahapannya sekarang yang dilakukan oleh Pak Prabowo maupun juga pimpinan-pimpinan partai politik yang ada di Indonesia Maju dan yang lainnya.
Jadi mungkin nggak sih kalau lihat polanya Pak Prabowo kok semua dirangkul dan masuk ke dalam pemerintahan, nggak ada yang di luar?
Mungkin saja, tapi sebenarnya tidak ada gunanya semuanya.
Karena yang penting bisa dapat dukungan mayoritas di parlemen.
Terlalu besar juga koalisi itu juga bisa lebih rapuh karena mengaturnya lebih susah.
Tapi secukupnya untuk mendapatkan.
Biasanya pakemnya adalah secukupnya 51% lebih sedikit.
Jangan juga terlalu mepet, jangan juga terlalu besar.
Sehingga pemerintahan bisa berjalan dengan baik.
Toh perlu juga kita perlu juga ada yang oposisi.
Kalau Demokrat jelas bersama pemerintahan Pak Prabowo.
Tinggal yang mana yang masuk di dalam pemerintahan, yang mana yang tetap berada di oposisi.
Mungkin PDIP sudah mengatakan berada di oposisi.
Di luar pemerintahan itu bagus juga.
Negara-negara lain juga jarang sekali.
Ada sekali-sekali tapi jarang sekali.
Kalau biasanya dalam sebuah kabinet rekonsiliasi ketika ada konflik yang besar sekali.
Kemudian yang membuat semuanya masuk dalam pemerintahan.
Tetapi dalam situasi normal biasanya tidak seperti itu.
Jadi kalau lihat komposisi kursi kan 48% lah sekarang.
Kalau bagi PAN kalau masuk lagi kan kursi menjadi sesak.
Masalah kursi dan pembagiannya.
Itu sepenuhnya menjadi prerogatif presiden dalam hal ini.
Dan saya kira semua teman-teman di koalisi akan menghormati.
Nah, apakah nanti akan ada partai yang berada di luar sementara yang lain di dalam?
Yang di luar tuh yang nggak berkeringat gitu ya?
Itu merupakan pilihan karena memang ingin memberikan check and balance yang baik.
Dan kita dengan independensi kita.
Bisa memberikan kritikan kepada pemerintah.
Justru itu juga bisa mengangkat.
Elektoralnya nanti 5 tahun yang akan datang.
Siapa pun yang nanti akan berada di dalam pemerintahan.
Dan bagaimanapun nanti pengaturan untuk kerjasamanya.
Bahwa Pak Prabowo dengan leadership yang beliau miliki.
Itu beliau mampu untuk bisa mengatur dan mengontrol.
Udah di Pak Prabowo juga terbuka mengatakan mengajak koalisi.
Ya, jadi seperti yang kita tegaskan.